Rapat kerja dengan Komisi 3 DPR RI Rabu siang, Kapolri Jenderal Badrodin Haiti mengatakan
Kematian terduga teroris asal Klaten Siyono merupakan salah satu kejadian yang sama sekali tidak diinginkan.
Polisi menduga Siono menyimpan banyak informasi yang dibutuhkan.
Termasuk soal penyimpanan senjata api yang diberikan oleh Awang alias Chen Long.
Awang merupakan Kepala Divisi Investigasi Kelompok Jamaah Islamiyah yang ditangkap di Temanggung, Jawa Tengah 7 Maret 2016 lalu.
Dari tangan Awang, Siono diduga menerima 2 pucuk senjata api laras pendek dan 5 butir peluru.
Badrodin menjelaskan Siyono merupakan kunci bagi kepolisian untuk mengungkap jaringan terorisme, khususnya jaringan Jemaah Islamiyah.
Kematian Siyono membuat kepolisian sulit untuk mengakses informasi yang bisa diperoleh dari Siyono.